Sudah 2 hari Hafiz nggak pulang.
Sebelumnya ibu udah lapor polisi belum?
Malah orang-orang di sini juga udah bantuin nyari Hafiz.
Tapi tetap aja Afifnya gak ketemu.
Padahal minggu depan Hafiz itu harus ikut pemilihan dai cilik di MNC TV.
Insya Allah saya dan teman-teman saya.
Untuk mencari Hafiz.
Ibu jangan sedih ya.
Lindungilah Hafiz ya Allah.
Jauhkan dia dari segala macam.
Tunjukkan di mana dia sekarang ya Allah.
Hafiz anak yang baik.
Sayangi dan jagalah dia.
Kamu masih ingat rumahnya?
Aku sih ke rumahnya si Hafiz.
Pas tahun kemarin.
Bentar lagi kan bulan Ramadan.
Kamu main dong ke rumahnya lagi.
Kita itu kan mau belajar ngaji sama hadis Nabi.
Ini perut aku suaranya udah kayak gendang koplo nih.
Ngapain gue dengerin suara perut lo?
Mendingan gua dengerin suara Bob Marley deh.
Nanti acak-acakan suara perut.
Eh, dengerin gue ya.
Bentar lagi nih udah mau bulan puasa.
Belajar nahan dikit dong.
Kan ini belum bulan puasa.
Udah, tinggalin aja tuh si Dika yang perutnya lagi dangdutan.
Gak tahu ada artis apa di dalamnya.
Alias si Dika yang lagi kelaparan.
Kita itu ke sini mau ke rumahnya si penghafal Al-Quran.
Aku yakin itu suara Hafiz.
Bener banget ya.
Suaranya sampai menyentuh ke hati.
Kalian udah tahu belum?
Dialah penghuni surga.
Pintu surga menunggunya.
Pintu surga itu masih jauh banget kali.
Yang jelas itu pintu warteg udah buka dari tadi pagi.
Nah, itu yang benar.
Lapar nih aku.
Cuma gara-gara lapar doang.
Yaudah yuk, sekarang kita masuk.
Kak, pelan-pelan dong.
Pelan-pelan lu gimana sih?
Dia Noval dan ini Odi sama Dika.
Saya temennya Hafiz.
Ya udah masuk dulu ke dalam, Nak.
Markirin nyong dong.
Lu tanggung jawabnya terus.
Buruan kita ke mana?
Buruan kita aman nih.
Kowe tanggung jawab ya.
Kowe tanggung jawab kok.
Aduh, aduh, ki siapa yang parkir motor nang kene sih sembarangan bae.
Udah aman. Ibu.
Hafiz ada di mana.
Sudah 2 hari Hafiz nggak pulang.
Sebelumnya ibu udah lapor polisi belum?
Malah orang-orang di sini juga udah bantuin nyari Hafiz.
Tapi tetap aja Afifnya gak ketemu.
Padahal minggu depan Hafiz itu harus ikut pemilihan dai cilik di MNC TV.
Insya Allah saya dan teman-teman saya bantuin untuk mencari Hafiz.
Ibu jangan sedih ya.
Dan semoga Allah menjaga Hafiz dan melindungi Hafiz. Amin. Amin.
Udah, tenang aja.
Semoga kita dapat petunjuk di mana Hafiz sekarang.
Kamu kenapa, Nak?
Dari tadi kamu megangin perut terus.
Boleh numpang makan nggak?
Kenapa lo gak suka apa?
Diem lo, busuk banget.
Udah, kayak anak kecil aja.
Ibu masakin buat kalian ya.
Beneran nih, Bu?
Kayaknya napas habis pengen putus deh.
Kayaknya nggak ngejar lagi.
masuk masuk masuk
Ah, jangan banyak ngomong. Tapi Om.
Ah, tidak ada tapi-tapi.
Kalau misalkan mengemis tapi hasilnya tidak disumbangkan kepada anak yatim atau kepada kaum.
Dan Hafiz juga melakukan dosa besar.
Mau masuk surga kek?
Masuk neraka kek.
Bukan urusan lo.
Sekali lagi lu kabur-kaburan.
Orang tua lu bakal gue culik.
Dengerin, liatin muka gue, serius.
Ya udah deh kalau kayak gitu, Om.
Baris semuanya, baris.
Bengong aja kalian.
Tuh kotak amal.
Kudu diisi penuh.
Jangan sampai ada yang tidak penuh.
Dan ingat juga.
Sebentar lagi memasukin.
Dan banyak orang.
Berbuat amal untuk
Mendapatkan pahala dari Allah.
Untuk mendapatkan uang sebanyak-banyaknya.
Ini anak yang baik.
Cari duit yang baik.
Lo jangan molor mulu lo.
Lo seharian ini.
Gua kagak kasih lu makan.
Gua cuma ngasih lo minum.
Eh, kan gue udah bilang sama lu.
Jangan macem-macem.
Lagian kita di sini juga dapet duit.
gua juga bosen banget kena berhubungan sama lu
Bosen tinggal sama orang tua gue.
Orang tua gue kerjanya cuma judi, berantem.
Istighfar. Ini pekerjaan yang dilaknat Allah. Gua sikat juga lo.
Gempar.
Bawa ke kamar. Iya.
Kita sekarang mau cari ke mana lagi nih?
Oh, aku baru tahu.
Pulang dari pengajian.
Mungkin ada yang nyulik.
Tapi kalau misalnya diculik,
Kok penculiknya nggak minta tebusan ya?
Oke, sekarang kita cari di jalan-jalan situ.
Aja.
kalau enggak diangkot

kita langsung aja ya
lanjut cari pencariannya
Diculik.